Jenazah Keisha mau dibawa masuk.
Baik, Bu, saya permisi.
Berdoa minta yang terbaik sama Allah ya.
Dia itu cahaya di rumah ini.
Dia selalu nerangi rumah ini.
Dia selalu memberikan.
Kebahagiaan di rumah ini.
Udah redup sekarang.
Tabah kamu ya.
Aku tahu ini pasti berat buat kamu.
Kamu harus ikhlas terima ini semua.
Walaupun pasti berat.
Aku tahu perasaan kamu.
Berdoa terus sama Allah.
Bukannya gue udah minta sama lo.
Jagain Keisha baik-baik.
Tapi kenapa Keisha meninggal, Mbak?

Masa?
Keisha itu awalnya baik baik loh.
Kenapa sih, Mbak?
Aku
Kenapa sekarang Papa pergi, Pak?
Aku pernah di posisi kamu ya.
Lebih kuat dari ikhlas. Ya kan?
Papa tuh kalau inget begini tuh inget.
pasangan kasah pengini

ku tahu selamat ku
Maksudnya apa, Elsa?
Sekarang kamu lihat aja sendiri.
Mbak Andin baik-baik aja kan?
Kamu lihat Keisha meninggal.